Kamu kayaknya bakal dapat masalah.
Bukan bakal, tapi memang udah dapat masalah.
Diza katanya ke sini nanyain Saeb.
Ada urusan apa?
Nggak ada penumpang.
Deden mau pergi dulu.
Katanya tadi nggak mau pergi.
Kamu udah punya calon?
Kalau udah jadi pacar.
Maksud kamu, kamu bilang calon itu bukan calon istri?
Nggak ada yang naik.

Kita masih pagi udah apes.
Jawabnya gitu. Kamu.
kayak gini gitu
Dia cerita apa yang dibahas sama Ubed.
Kata Dewi, Ubed didatengin Diza.
Ada sesuatu yang penting sampai harus dibahas.
Dulu Ubed itu pernah deket sama Dewi.
Tapi memang Ubed pernah suka sama Dewi.
Itu orang yang kemarin.
Iya, yang gak jadi kita todong karena lagi pusing.
Mungkin hari ini nggak pusing.
Ya udah, coba aja kita todong.
Dia lagi buru buru.
Sayang ya nggak sempet kita todong.
Yaudah, kita cari yang lagi santai aja.
Aku gak nyangka kalau Ajeng itu copet.
Siapa yang cerita ke kamu?
Pengakuan dia sendiri.
Yang penting kan sekarang bukan.
Iya, dia udah insaf, udah tobat, udah pakai kerudung.
Kerjanya jualan kerudung.
Terus temennya gimana?
Namanya Deden, dia itu mau insaf.
Tapi terjebak di kelompoknya Saeb.
Kata Ajeng, kalau Deden mau keluar, fotonya bakal dicetak.
Dikasih tulisan di bawahnya.
Jahat banget sih yang namanya Saeb itu.
Kata Ajeng, yang pernah ikut dia itu banyak.
Yang udah insaf itu banyak.
Tapi Saeb terus ngerekrut orang baru.
Yang direkrut itu orang biasa.
Terus dibikin jadi orang jahat sama dia.
Terus sekarang yang mau keluar jadi susah.
Bisa dibilang kalau udah masuk nggak bisa keluar.
Kita udah berapa hari gak ketemu.
Aku kangen tahu.
Kok gak ada yang pesen?
Makan? Gak ada yang lapar. Kalau aku sih lapar.
Mau bayarin. Kenapa nggak bayar sendiri? Kan yang
Bisnis kalian berdua jualan kerudung.
Masa gak ada yang mau nraktir? Meni kacida pisan. Keterlaluan tau.
Aku tuh sama Diza tadinya cuma curhat aja.
Soalnya kalau aku pikirin sendiri.
Aku pendam di perasaan aku sendiri.
Aku takut asma.
Memangnya pikiran sama perasaan yang dipendam.
Kan aku bilang takutnya.
Yaudah, pesen aja.
Diza itu udah tau Saeb.
Udah tau kamu.
Udah tahu juga kalau dulu itu aku juga copet.
Dia orangnya comel apa enggak?
Kalau dia comel.
Sama kalau bos saya masang foto aku.
Yang ada tulisannya awas copet.
Masa dari tadi gak ada yang ngomong?
Mudah-mudahan Diza gak comel.
Ada sih yang diomongin.
Tapi gak penting buat kamu.
Aku mau makan.
Saya bingung mau pesen apa.
Terus kita harus gimana?
Kita ini tidak punya pilihan lain.
Masa kamu harus selalu saya kasih tahu?
Gak usah kamu kasih tahu.
Setiap hari juga kita selalu nodong.
Tapi nggak pernah berhasil.
Kalau gagal terus.
Harus sadar diri.
Mungkin jadi tukang todong itu memang bukan bakat kita.
Mau coba seni suara?
Saya juga enggak.
Kalau bisa juga gitarnya nggak ada.
Nggak perlu pakai gitar.
Tepuk tangan aja.
Gak usah, percuma.
Nggak akan ada hasilnya.
Terus aku harus gimana?
Aku juga bingung.
Mau.
Harusnya hidup kamu udah gak ada masalah.
Setiap orang kalau masih hidup pasti punya masalah.
Tapi masalahnya harus yang dari hari ini.
Bukan yang dari masa lalu.
Aku gak bisa nemenin kamu makan siang hari ini.
Mau ketemu Ubed.

avendya pasti dit gentern itu
misalnya dia bakal datang ke la
Bener nih kamu.
berusaha nanti deh

ham you bundang lagi sedang senang
oke deh balik
Iya sih.
Bukan, nutupin aurat.
Kamu udah insap.
Kamu udah sembuh?
Tadi di telepon kamu bilang apa?
Kurang sehat, Bos.
Nanti kita bicara.
Kamu kayaknya bakal dapat masalah.
Tapi memang udah dapat masalah.
Ada urusan apa?